Santi Sugiarto, juru bahasa isyarat yang sering kali menerjemahkan program berita di beberapa televisi nasional Indonesia ini.
Tertarik mempelajari bahasa isyarat sejak SMP.
Walau tidak memiliki cacat fisik, Santi bertekad untuk menguasai bahasa isyarat.
Saya lihat bahasa isyarat pakai tangan gitu ya, kan biasanya orang bicara dengan suara.
Buat saya itu menarik dan buat saya itu indah.
Keinginan Santi belajar bahasa isyarat di sekolah untuk anak tuli sempat ditolak.
Namun akhirnya kepala sekolah SD Santirama bersedia mengajarkan bahasa isyarat karena kegigihannya untuk belajar.
Jadi saya seminggu sekali saya datang ke kantor kepala sekolah SD Santirama.
Di mana di situ saya baru belajar yang SIBI, yang Sistem Isyarat Bahasa Indonesia.

Setelah tekun belajar bahasa isyarat sejak 2009.
Kini Santi berhasil menjadi salah satu juru bahasa isyarat profesional di Indonesia.
Berbeda dengan Santi, Adika tidak sengaja terjun ke dunia juru bahasa.
Awalnya ia diminta komunitas tuli menerjemahkan bahasa isyarat dalam sebuah acara.
Kini ia dipercaya untuk menjadi juru bahasa isyarat di berbagai event prestisius.
Salah satunya International Conference for Deaf Muslim 2019 yang digelar di Jakarta November lalu.
Mereka meminta misalnya untuk beberapa kegiatan yang pada awalnya bersifat non formal.
Lalu dari situ saya pun mengalami peningkatan kapasitas dengan interaksi dengan mereka.
Lalu di berbagai ranah, berbagai kegiatan.
Sampai akhirnya bisa seperti saat ini di acara international conference seperti ini.
Staf khusus presiden yang juga penyandang tuli Angki Yudistia.
Memaparkan fokus pemerintah dalam rangka memperingati Hari Disabilitas Internasional.
Selain mendambakan dirinya sebagai penyandang tuli yang terpilih menjadi staf khusus presiden.
Ia menegaskan bahwa Presiden Jokowi berkomitmen untuk memenuhi HAM bagi penyandang disabilitas di Indonesia.
Presiden Jokowi jamin pemenuhan HAM bagi penyandang disabilitas di Indonesia.
Nah, Presiden Joko Widodo memastikan pemenuhan hak asasi manusia bagi para penyandang disabilitas di Indonesia terjamin dengan baik.
Dan dari sisi undang-undang dan produk aturan turunannya.
Sangat jelas bahwa paradigma pemenuhan HAM bagi warga negara penyandang disabilitas bukan hanya retorika.
Ke depannya dengan jaminan HAM ini,
Para penyandang disabilitas akan mendapatkan perlakuan dan hak yang sama dengan prinsip non-diskriminasi.